Saya mau nanya kalau misalnya.
Kamar pasien atas nama Wulandari di mana ya?
Pasien atas nama Wulandari.
Gue berantakin semuanya.
Emangnya kenapa, Sam?
Gue gak bisa jagain Wulan.
Wulan kejambret.
Habis itu dia ketabrak terus dia jatuh.
Gue gak tau harus gimana.
Tiba-tiba Devon datang.
Abis itu gue gak tahu Devon bawa Wulan ke mana.
Gue gak tau Devon bawa Wulan ke mana.
Kok si Devon?
Kan yang ngedate lu sama Wulan.
Kenapa ada ampela ayam?
Kok ngedate bertiga kah?
Jadi wasit kali si Devon.
gak pacaran terus depon wasit
kenapa harus si depon
lu pak doi
Mau ke rumah Devon.
Itu dong ajak.
Kan kalau dia sendiri kita bingung nih rumahnya dia.
Lu pada mau ke mana?
Tadi nyuruh gua ke sini.
Pas gue sampai lu pada mau pergi.
Mau ke rumah Devon ikut nggak?
Rumah Devon.
Udah nanti aja pas OTW gue jelasin.
Yaudah, lo yang nyetir.
Lu telepon coba di mana tuh orang.
Sakit-sakit nih badan gue.
Wulan gimana?
Lo berdua dengerin ya.
Atau lo buang terserah lo deh.
Itu motor kesayangan gue.
Ya, ini demi kebaikan lo berdua.
Emang lo berdua mau masuk penjara? Hah?
Maksud lo apaan?
Maksud lu apaan?
Om Andika lagi nyari lo berdua.
Bisa kelar hidup kita.
Ini semua gara-gara lu tau gak?
Pasti ini semua gak bakalan terjadi.
Udah lo berdua jangan berisik.
Ini mau salah siapa pun atau.
Atau ini gara-gara siapa pun.
Yang jelas kita semua terlibat, ya.
Kita harus nutupin rahasia ini rapat-rapat.
Ntar gue bakal bantu lo 5 juta.
Buat beli motor baru, ya.
Ya udah, gue pisah deh dari motor gue.
Yang penting gue aman.
Sama gue juga.
Yang penting kita aman, cuy.
Yaudah, gue cabut dulu ya.
Iya. Kabarin gua.
Siap. Hati lo.
Gue juga bingung, cuy.
Kamar pasien atas nama Wulandari di mana ya?
Di ruang VIP Krisantium.
Ruangannya di mana ya, Sus?
Oh iya, sebelah sana, Mbak.
Makasih ya, Sus.
Sadar ya sayangnya.
Kamu itu belum makan loh dari tadi.
Mendingan kita cari makan dulu yuk.
Kalau kita keluar makan, siapa yang mau jagain Wulan?
Mak, mak, mak. Sudah biar aku saja ya. Iya sudah, Mama cuci piring dulu ya.
tapi lam baca
Cepet telah sembuh, Amang.
Kasian istri dan anak-anak kau.
Tadi sore saja aku dengar hampir jadi korban siluman itu.
Ada apa memangnya?
Kau tak tahu rupanya orang-orangnya si Jaki itu datang ke kedai istri kau.
Berkelahilah mereka sama si Roman.
Saya Karin temannya Wulan.
Tadi sempat ke rumah, tapi kata mbaknya Wulan dirawat di sini.
Terima kasih ya sudah cukup pulang.
Tapi lihat nih, Wulannya masih belum sadar.
Kalau boleh, saya bisa nemenin Wulan di sini, Om?
Mas, kan udah ada Karin di sini yang mau nemenin Wulan.
Gimana kalau kita cari makan dulu yuk?
Kamu tuh jangan sampai telat makan loh, Mas.
Ya sudah, Karin.
Om sama Tante titip Wulan ya.
Kami mau makan dulu.
Oh, nggak usah, nggak usah repot-repot.
Tadi Karin juga udah makan kok.
Terima kasih ya.
Karin, Tante titip Wulan ya.
Pak.
Mana sih security kok nggak keluar-keluar?
Akhirnya balik juga lo. Eh.
Pakai bawa curut-curut segala.
Ntar lo celakain lagi.
Ada apa ini?
Pak, Pak, Pak.
Gue mau mereka semua diusir ya.
Kalau perlu tandain muka mereka semua.
Kalau mereka ke sini lagi, usir.
Lapor polisi kalau perlu, Pak.
Pengecut lu, Van. Berani main satpam.
Gue juga banyak saudara satpam.
Ya kali di sini buka lamaran satpam.
Sudah, sudah, sudah. Kalian pergi dari sini.
Telepon ini. Udah, sabar aja, Sam.
Biarin aja, udah sabar.
Cuma gue gak seneng liatnya Devon.
Devon belum jadi apa-apanya Wulan.
Kalau Devon mau kasih tahu Wulan di mana.
Iya, langsung aja toh.
Kita tanya ke Wulan rumah.
Ya, kau tahu lah saya maksud itu apa.
Kenapa gue gak pernah kepikiran ya?
Ah, itu sudah.
Ko pu pikiran ini penuh.
Untung gua nggak kayak gitu.
Kalau kau itu penuh makanan.
Udah.
Kenapa jadi kayak gini sih?
Mendingan gue video call Roman aja.
Karin, sini deh.
Dirawat. Ah.
Gimana kondisinya? Daripada.
Lo nanya mulu ke gue, mendingan.
Ku tak mampu membuatmu terlindung.
Saat kulihat keindahan.
Di hadapanku terkoyak.
Andaikan keajaiban tercipta untukku.
Ku ingin hadirkan peduliku.
Jika ku tak sempurna.
Mungkin engkau tersiksa.
Caraku memang tak biasa.
Aku bukanlah dewa.
Aku takkan pernah sempurna.
Tenang, ku mohon.
Lo gak bisa jauh-jauh dari gue.
Lu tuh rese banget tau gak sih?
Tuh ya.
Sini gak lo?
Terbaik.
Karena ku tak sempurna.